Dengan kondisi hujan yang sangat ekstrim ini, kita mensiagakan seluruh jajaran kita yang terkait dengan pengendalian hujan, pengendalian air hujan.
Dan di tempat-tempat di mana di situ terjadi curah hujan yang amat intensif, maka kita siagakan semua infrastruktur, baik petugas maupun alat-alat, untuk memastikan bahwa bisa dikendalikan dengan baik.
Terutama kalau soal hujan itu di tempat-tempat yang belum tentu ada aliran sungai. Jadi tempat-tempat yang mengalami curah hujan itu tempat-tempat yang belum tentu ada aliran sungainya.
Ini berbeda dengan kalau hujan kiriman. Kalau hujan kiriman memang di kawasan-kawasan yang ada aliran sungai.
Di situ kita berbicara tentang sambungan-sambungan satu tempat dengan tempat lain dan di situ ada pompa.
Tapi kalau di kawasan yang sama sekali tidak ada aliran sungainya, di situ yang.